Yeay, libur telah tiba. Sekarang saya lagi ada di kota Yogyakarta. Tepatnya sekarang saya berada
Di kawasan Bantul. Bantul itu punya banyak sekali tempat istimewa yang wajib banget didatengin para
Traveler di kala liburan. Tapi saya memilih destinasi pertama saya di sini. Saya ingin berwisata edukasi.
Yakni ingin lebih mengenal cara pembuatan coklat, bagaimana coklat ini diciptakan, tapi ini coklatnya
Produk lokal asli Jogja, yakni tempat berada di Museum and Factory Coklat Monggo. Kebetulan di
Dalam teman-teman saya udah pada ready mau bikin coklat. Saya mau langsung gabung aja. Yuk ikut.
Halo adik-adik. Lagi bikin apa? Bikin apa? Coklat lah ya. Bikin coklat apa tuh? Bagus banget. Gimana Mbak caranya, Mbak?
Aku bikin coklat juga ya. Oke. Oh, pakai ininya gimana caranya? Coba aku diajarin.
Pakainya. Ini dikemanain? Namanya Hanun. Hai Hanun.
Selain kegiatan workshop membuat coklat, kita juga dapat melihat langsung pabrik.
Pembuatan coklat serta museum coklat di sini. Kita patut berbangga karena Indonesia.
Merupakan salah satu negara penghasil utama tanaman coklat terbaik di dunia.
Oke, Mas Tri, ini seru banget. Saya baru pertama kali jalan-jalan ke museum dan juga factory-nya Coklat Monggo. Boleh dijelasin
saya baru pertama kali siang
Ada semua prosesnya secara singkat.
Apa saja yang dilakukan di factory ini?
Oke, sebenarnya kita buat museum ini.
Tujuannya adalah untuk mengedukasi semua orang yang berkunjung ke museum ini.
Pertama sih pada dasarnya kita ingin ngasih tahu tentang sejarah.
Tentang coklat itu sendiri di dunia.
Tapi masalahnya petani mereka belum punya kemampuan untuk mengolah kakao.
Atau membuat coklat.
Karena memang kakao ini adalah pohon yang ditanam oleh Belanda waktu jajah ke Indonesia.
Dan kita tidak sempat diajari bagaimana bikin coklat.
Dan kita taunya ada pohon kakao, tidak tahu mengolahnya seperti apa.
Karena saya tidak bisa menjelaskan dengan kata-kata.
Rasa itu bisa dicoba hanya pakai lidah.
Maka kita harus nyoba langsung.
Oke lah, baiklah.
Tunggu lama-lama lagi, saya mau langsung cobain aja.
Kita menuju ke di depan.
Oke, sekarang saya mau
Mau nyobain coklatnya.
Ini udah ada apaan aja nih, Mas?
Ini buah kakao.
Ada tiga jenis kan yang di museum.
Dan di sini ada dua minuman coklat susu.
Tapi ada presentase yang berbeda.
Ini diambil aja satu biji.
Nah, terus dimakan.
Biasanya petani Indonesia itu nggak tahu ini buat bikin coklat.
Diminum terus cerita ke saya, rasanya gimana?
Kalau gitu saya mau lanjutin nyobain coklatnya.
Tapi abis ini saya bakalan lanjut lagi ke tempat selanjutnya, Mas.
Saya mau ke mana?
Nah, makanya ikutin saya terus ya.
Wah, biasanya memang kalau kawasan Kebun Buah Mangunan ini pasti banyak sekali keluarga.
Jadi walaupun kebetulan saya di sini tuh lagi pas weekday.
Cuman lagi ada keluarga yang lagi ngumpul-ngumpul di sini.
Aduh, gemes.
Dengan Mas siapa? Noval. Mas Noval dan juga Mbak? Nisa. Mbak Nisa. Ini jalan-jalan ke sini dari jam berapa?
Kita berangkat dari berapa? Jam 8 ya? Jam 8, wow. Jadi emang kan biasanya kan orang kalau ke Mangunan ini kan ngincernya sunrise.
Gimana ngelihat sekarang kebun buah Mangunan kalau menurut Mas Noval dan keluarga?
Kayaknya itunya beberapa banyak yang baru ya. Kita terakhir udah kayak 4 tahun yang lalu.
Tapi sekarang udah kayaknya udah banyak yang baru. Oh gitu. Makanya bagus sih ya. Oke. Cuman panas aja nih.
Iya, panas banget ya. Lagi lucu-lucunya banget nih mataharinya. Sebelum kita pisah, foto bareng dulu yuk.
Naisa, Naisa foto yuk. Satu, dua.
Aduh manisnya. Bye bye.
Di sini, para pengunjung juga dapat memetik buah hasil tanaman.
Namun sayangnya saat musim penghujan seperti ini, wisata petik buah di sini sepi pengunjung.
Jadi, saya memutuskan untuk menuju ke lokasi selanjutnya.
Gak apa-apa, kehujanan dikit-dikit karena memang apa ya, ini cuacanya Jogja lagi nggak bisa ditebak.
Cuma akhirnya saya memutuskan untuk mengakhiri petualangan saya hari ini di Bantul.
Karena saya udah melihat banyak sekali review di Google kalau jalan-jalan ke Bantul harus mampir ke sini.
Karena unik. Kenapa unik? Dari depannya aja udah kelihatan banyak sekali barang-barang bekas 80-90-an yang jadi instagramable begitu.
Walaupun tidak terpakai, tapi bisa dipakai buat spot selfie.
Dan katanya makanannya enak-enak.
Di Bocor Halus menu favorit yang andalannya apa?
nangkal goreng yang pakai tepung gitu
Wah, saya mau deh, Mbak.
Kafe yang terletak di Jalan Parangtritis kilometer 5,5 Bantul, Yogyakarta ini menjadi salah satu kafe favorit di Bantul.
Selain menikmati makanan dan minuman, pengunjung bisa melihat-lihat barang lawas khas 80-an.
Bahkan, jika Anda berminat, Anda bisa sekalian membelinya.
Hari sudah mulai gelap.
petualangan saya hari ini di bantul berakhir di athis bocor alus

Ini murah sekali.
Tapi sekalian aja deh saya kasih sama Anda budgeting saya hari ini.
Kira-kira tadi saya jalan-jalan habis berapa?
Yang pertama, tadi saya ke Coklat Monggo.
Tiket masuknya hanya Rp10.000 aja.
Terus lanjut tadi saya bikin-bikin coklat sama adik-adik TK.
Nah, itu per orangnya cukup bayar 25.000 aja.
Tapi minimal harus ada satu rombongan alias 10 orang.
tapi saya hitung buat diri saya sendiri aja dua puluh lima
Terus tadi untuk chocolate testing saya cukup membayar.

yang baru v crown
seperti ini kelas kelas emily seven
assalamualaikum mulher iski mengeja
Langsung bisa menikmati semua wisatanya, selfie-selfie, bagus sekali view-nya.
Dan yang terakhir nih, tempat saya berada sekarang di 80s Bocor Alus Bantul.
Saya pesan nangka goreng 12.000 dan juga teh manis serai 12.000.
Jadi Anda tahu nggak, total seharian saya jalan-jalan di Bantul adalah Rp139.000.
Murah kan? Jadi yang mau jalan-jalan hemat tapi tetap instagramable dan mengenyangkan.
Langsung aja keliling Bantul karena ini salah satu destinasi wisata yang banyak sekali pilihan.
Dan bisa Anda datangi bersama keluarga.
Aziza Hanum dan tim liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.